Kegiatan ini berlangsung dari tanggal 19 Juni hingga 1 Juli 2022.
Sampai tulang-tulangnya pun enak.
Walau mempunyai masa simpan yang relatif lama, sekitar 3 hingga 4 bulan, brem diproduksi setiap
Rapatnya hampir 4 jam.
Keluarga yang juga menikmati dari korupsi juga bisa kena.
Sebagian orang menyebut kaki langit Mangunan merupakan surga hutan pinus.
Terjadi pada abad 17 saat pemerintahan Kerajaan Badung Cokorde Pemecutan III.
Kalau transfer ke tujuan akhir saya enggak.
Setahun kemudian, pemerintah Jawa Timur juga memberikan penghargaan bagi pendiri kampung kue ini.
Seperti misalnya kita bicara pembangunan jembatan, infrastruktur, kemudian juga proyek-proyek yang terkait dengan kesehatan, alkes gitu ya.
Kalau keluar pakai kendaraan tertutup.
Pertama bioskop dari 600-an di tahun.
Dari hasil penjualan kue-kue ini pula, kini Sumi Rahayu bisa menyekolahkan anaknya hingga perguruan tinggi.
Kita berinvestasi cukup banyak untuk masalah Myanmar.
Pikirannya makin terbuka, usahanya makin maju, makin berkembang.
Dikatakan kita Sydney itu kan termasuk kota ini toh.
Manusia betul-betul kita.
Keringetan itu kalau tidur di pasir itu kebiasaannya, ya memang begitulah.
Termasuk ketika Papa mau gambling di pandemi kemarin.
Lalu pertanyaannya, seberapa signifikan dampak dari kesepakatan yang dihasilkan?
Tapi kalau harus mengada-ada demi sebuah prestasi, saya tidak pernah mau.
Dari total 200 warga, 90% di antaranya adalah masyarakat keturunan suku Bugis.

Ya, ke depannya nanti seperti apa tentu penyidik yang lebih tahu seperti itu.
Ya, tadi ditanyakan juga di rumah gimana.
Apa sosial, ekonomi, kesehatan, rumah.
Menjadi salah satu daya tarik bagi warga untuk datang ke warung kopi ini.
Melibatkan seluruh kementerian dan lembaga.
Dia tuh dokter yang membuat lab.
Alokasi dana yang dikumpulkan dari para penyedia barang dan jasa.
Menurutnya, tahun kelinci air memiliki potensi masa sulit.
Sumber polusi udara sangat beragam.
Yang juga lagi seru-serunya adalah keanggotaan Indonesia di OECD.
Romo mungkin boleh menyampaikan ucapan selamat Natalnya.
Itulah mengapa peran lingkungan sangat besar.
Kalau anak yang lebih besar bisa mengeluh pusing.
Kalau nggak kaki kanan, kaki kiri.
Menurut Pak Peter sebenarnya apakah itu juga ada betulnya begitu?
Sehingga kemudian tidak ada penyelesaian yang maksimal.
Bebek songkem ini berasal dari kata sungkem.
Brem tidak hanya memiliki tekstur lembut.
Terdiri dari tiga lembaga.
Dan insya Allah dengan kemampuan beliau, dengan semangat beliau.
Intinya harus punya motivasi dari diri sendiri.
Dengan kapasitas mesin yang bisa mendaur ulang 100 kg botol dan gelas plastik per hari.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Untuk 50 kilo segini.
Nah, ini kemungkinan ke depan tidak hanya 14 orang ini kita mintakan satu pertanggungjawaban.
Di balik keindahan surga yang hingga kini bisa dinikmati banyak orang, ada tangan berjasa mengabdikan diri untuk menjaga dan merawat hutan dan sekitarnya.
Yang menurut dia kebanyakan volunteer itu.
Belajar dari Cina, Cina berhasil.